Tapi dalam konteks negara, jumlah yang banyak itu artinya besar.
Besar justru bagus. Negara kita kan negara besar.
Tantangan kita besar, target-target kita besar.
Wajar kalau kita perlu mengumpulkan banyak orang.
Berkumpul dalam pemerintahan sehingga menjadi besar.
Lain supaya.
Ya, itulah kesalahan cara berpikir ya.
Ya, dan nggak apa-apa jadi masukan bagi kami.
Jangan sampai hanya sekedar untuk mengakomodir kekuatan-kekuatan politik.
Masukan dari masyarakat kami terima, tapi itu tadi.
Kewenangan membentuk kabinet, formasinya seperti apa, jumlahnya berapa.
Secara substansi, baik konstitusi itu ada di Pak Prabowo.
Apakah besar, efektif, apa tidak efektif dan lain sebagainya kan tentu pertimbangan beliau.
Karena yang akan terima raport dari rakyat nanti beliau.
Kita serahkan kepada beliau melaksanakan dan mengeksekusi hak-haknya tersebut.
Jadi kalau memang ingin melibatkan banyak orang.
Justru semakin banyak semakin bagus.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.